Seorang residivis pencurian motor terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas.
Setelah mencoba kabur saat ditangkap petugas di Jeneponto, Sulawesi Selatan.
Keluarga pelaku bahkan sempat menghalangi upaya petugas.
Kejar-kejaran terjadi saat polisi menangkap buronan pencuri sepeda motor.
Berinisial MS alias Jack Selasa malam.
Petugas Polsek Somba Opu berhasil meringkus pelaku di rumahnya.
Di Bontoramba, Kabupaten Jeneponto.
Pelaku sempat mengamuk saat ditangkap.
Bahkan keluarga pelaku berusaha menghalang-halangi petugas.
Pelaku terus mengamuk dan mengelak jika dirinya bukan pelaku yang dicari.
Akibatnya, butuh waktu 15 menit untuk mengamankan pelaku yang terus mengamuk.
Meski berhasil ditangkap, pelaku terus berupaya kabur.
Dan berhasil menjebol pintu mobil.
Petugas mengeluarkan sejumlah tembakan peringatan, namun tak digubris.
Pelaku berhasil dilumpuhkan setelah petugas menembak kaki pelaku.
Saat dilakukan penangkapan itu.
Yang bersangkutan berusaha melakukan perlawanan terhadap petugas.
Sehingga diberikan tindakan tegas.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan dua unit sepeda motor hasil curian.
Pelaku selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara.
Untuk kemudian diamankan di Mapolsek Somba Opu.
Yahya Maulana, Jeneponto, Sulawesi Selatan.